Kita teh kapan mulai jualan?
Nanti hari Senin.
Ih, keenakan yang pada kerja.
Tuh kayak Ice.
Kerja setengah bulan dibayar penuh.
Ya nggak boleh gitu atuh, Neng.
Orang teh punya hak buat libur.
Lagian ini masih Lebaran.
Kalau punya uang teh kenapa nggak belanja?

Ini Pipin ada simpenan.
Mungkin bisa membantu.
Gak apa-apa, Teh.
Teteh jual aja.
Pipin gak tega lihat Teteh pusing sendirian.
Makasih ya, Pin. Insya Allah.
yang penting kamu dateng dulu
pernah gak ada yang ngetahui
Mak, tadi aja ketemu Mang Samin.
Kebencian gak perlu dibawa sampai mati, Ceng.
Aceng teh bangga bener punya mertua.
Hebat seperti emak bisa memaafkan orang.
Luar biasa, Mat.
Em kan udah balik.
Durirang, aduh duraring.
Duraring mah aduh durirang.
Duringang, aduh duraring.
Duraring mah aduh durirang.
Ciloknya masih ada, Kang?
Aduh, sudah habis, Kang.
Waduh. Ya udah Kang, makasih.
Assalamualaikum Mimin manis.
Waalaikumsalam, Kang Encuy.
Kang, besok Mimin.
Apa sama Ama mau ke Ciraos.
Mau ke rumah Pak Ustadz Kemet.
Iya Min, nanti Kang Cuy sampaikan ke Pak Ustadz Kemet ya.
Iya, Kang. Ya udah kalau gitu sampai ketemu besok ya, Kang.
Durirang, aduh duraring.
Ini, Pak.
Tab model terbaru.
Gak berani, kamu aja.
Memorinya besar, lebih canggih.
Nah, Bapak mau buka apa aja? Bisa.
Ayo buruan, ajarkan Bapak cara pakainya.
Tap yang rusaknya boleh buat kita nggak?
Sayang Pak Ustadz RW, siapa tahu masih bisa dibenerin.
Kasih atuh, Pak.
Terima kasih, Pak Ustadz RW.
Keramas teh tiap hari biar kepalanya bersih.
Pak, Jeni teh mau punya.
HP kayak Teh Ice. Eh, Denny teh masih SD. Anak SD mah nggak boleh pegang handphone. Malahan niatan.
Bapak mau beliin Denny komputer. Beneran, Pak? Iya, insya Allah. Alhamdulillah. Yes. Jangan rebahan.
Bentar lagi teh mau maghrib. Nggak bagus. Iya, Pak. Yes, Denny punya komputer. Alhamdulillah.
Kita teh kapan mulai jualan? Liburnya kelamaan. Nanti hari Senin. Ih, keenakan yang pada kerja.
Setengah bulan dibayar penuh. Ya nggak boleh gitu atuh, Neng. Orang teh punya hak buat libur. Lagian ini masih
Lebaran. Bener, Mang. Lagian pelanggan kita teh masih pada di kampung, belum pada balik lagi. Setuju. Nyaut aja.
Gimana dagangannya? Habis? Habis semua, bos kos. Tadi di jalan teh masih banyak yang nggak kebagian.
Pokoknya mah rame pisan. Alhamdulillah. Tuh kan abis. Orang-orang teh udah mulai rame. Harusnya kita udah mulai jualan.
Rugi kita. Apa-apanya nggak apa-apa. Hidup ini didesain oleh Yang Maha Pencipta. Berpasang-pasangan.
Siang dan malam, matahari dan bulan, laki-laki dan perempuan, jasmani dan rohani. Matahari.
Bulan mendinginkan. Lelaki perkasa, perempuan penuh kelembutan. Begitu juga rohani dan
Jasmani harus seimbang. Kalau jasmani diberi makan, rohani pun harus diberi makan. Tapi kebanyakan
Dari kita hanya jasmani yang diberi makan. Makanan habis, gundah, gusar, air sedikit, gelisah.
Ketika rohani kita kelaparan, kita sama sekali tidak menyadarinya.
Banyak rohani yang menderita busung lapar di Ciraos ini.
Rohani diberi makan ilmu dan pengetahuan.